Dalam pertemuan bersama dengan para pemimpin redaksi media massa dan juga konten kreator,
Presiden Jokowi menyampaikan akan cawe-cawe dalam pemilu 2024 mendatang.
Meski disebut masih dalam koridor kepentingan bangsa dan negara,
Kata cawe-cawe disebut istana guna memastikan pemilu berlangsung jujur, adil, dan juga demokratis.
Namun meski demikian, kekhawatiran publik juga masih mengemuka soal kecondongan pilihan presiden pada calon-calon tertentu.
Jadi apa sebetulnya makna cawe-cawe versi Presiden?
Dan apa pula pesan yang disampaikan Presiden ke publik dengan menggunakan kata cawe-cawe ini?
Dan untuk mengkonfirmasi serta menganalisanya sudah bersama kami pertama tenaga ahli utama KSP Ali Mokhtar Ngabalin.
Assalamualaikum, selamat malam. Bang Abalin, apa kabar?
Selamat malam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dan yang berikutnya adalah Direktur Eksekutif Indo Strategik Khoirul Umam.
Mas Umam, selamat malam, apa kabar?
Selamat malam Mas Bram, selamat malam Bang Ali.
Baik, saya langsung saja kalau begitu ke Bang Abalin.
Jadi sebetulnya mengapa kemudian memakai kata cawe-cawe ini kan artinya ikut campur begitu.
Kalau saya mengutip KBBI mengatakan bahwa mengikut sesuatu yang sebetulnya bukan menjadi urusannya begitu.
Kalau misalkan pertimbangannya adalah presiden memastikan jalannya demokrasi secara lancar.
Bukankah itu menjadi tugas utamanya begitu Bang Ali?
Ya, terima kasih.
Ya, tapi kalau pelaksanaan pemilu itu kan ada badan penyelenggaranya.
Pemilu itu diselenggarakan bukan oleh pemerintah loh.
Pemilu itu dilaksanakan oleh badan independen atas perintah undang undang.
Komisi yang namanya Komisi Pemilihan Umum.
Ada badan pengawasnya, Bawaslu namanya.
Ada DKPP-nya.
Di samping masyarakat juga akan melakukan kontrol pengawasan secara luar biasa kan.
Hari ini tidak ada orang yang bisa bersembunyi di balik kecurangan.
Karena itu kalau kita mesti tahu bahwa Pak Jokowi ini orang Jawa, orang Solo.
Saya banyak bertanya kepada orang tentang istilah cawe-cawe.
Cawe-cawe itu hanya dipakai.
Dalam hari-hari orang Jawa yang pakai itu istilah itu.
Tetapi di dalam kamus besar bahasa Indonesia yang tadi Anda sebut itu.
Dia ikut serta dalam membereskan, dia ikut serta dalam membicarakan.
Beliau ikut serta untuk bisa mengatur.
Ingat, Presiden mengatakan bahwa dalam hal capres dan cawapres itu atas ketentuan undang-undang.
Ditetapkan oleh partai politik dan atau gabungan partai politik.
Berarti cawe-cawe yang terus dan akan dibicarakan selain dari pernyataan Bapak Presiden itu adalah.
Ikut serta membicarakan bagaimana ke depan agar pemilu ini bisa berjalan dengan baik.
Tidak mengulangi periode periode lalu yang sungguh sangat membelah masyarakat dan umat di tengah ini.
Maka sebagai seorang kepala pemerintahan.
Dan kepala negara menjadi sangat amat penting untuk beliau mengingatkan ini kepada teman-teman yang sekufu.
Teman teman yang berkoalisi dalam pikiran dan pandangan presiden untuk pemilu 2024.
Bang Abalin, kalau begitu mengapa kemudian menggunakan kata cawe-cawe?
Tidak menggunakan kata memastikan bahwa ini akan berjalan lancar sesuai dengan perintah undang-undang.
Yaitu jurdil dan juga demokrasi, demokratif begitu.
Kenapa kemudian harus menggunakan cawe-cawe yang bisa dimaknai beragam oleh publik?
Ya, publik aja, publik yang mana? Kalau ini kan tadi saya bilang orang Jawa.
Orang Solo menggunakan istilah cawe-cawe itu ya normal di bangsa kita ini.
Orang saya aja hari-hari ada di Istana Negara. Saya asal dari Buton, Wanci, Sulawesi Tenggara.
Kami punya darah Bali juga hari-hari. Saya mendengar istilah-istilah Jawa itu.
Sampai saya juga sudah bilang.
Nyuwun sewu, matur nuwun, macam-macam.
Biasa, istilah terbuka di ruang publik kan.
Dari pagi sampai dengan malam ini.
Dan membicarakan perkara ini.
Dengan banyak stasiun TV.
Apa masalah dari istilah?
Ada hal apa yang menggugah kita semua?
Seakan akan ini runtuh.
Dengan istilah cawe-cawe yang keluar dari mulut presiden.
Kita perlu memberikan.
Pencerahan kepada masyarakat.
Oke, kalau begitu saya akan menanyakan tanggapan Mas Umam.
Menurut Anda seperti apa?
Tepatkah kemudian cawe-cawe dengan definisi?
Yang sudah diklarifikasi.
Begitu oleh pihak istana pagi ini?
Ya, sepertinya Pak Presiden Jokowi
Akan tetapi kemudian dari kata itu.
Menafsirkan atau menghadirkan.
Tafsir yang sangat beragam.
Tadi disampaikan oleh Bang Ali Muhtar Ngabalin.
Saya pikir itu adalah salah satu upaya klarifikasi.
Dari potensi damage.
Yang kemudian bisa.
Terjadi di dalam konteks ruang opini publik.
Ketika kita mencermati.
Istilah cawe-cawe yang menjadi.
Hal penting bagi kita adalah.
Apakah kemudian cawe-cawe yang
terjadi saat ini.
Apakah itu mengarah kepada konteks
Menjaga netralitas kekuasaan negara.
Dan juga politisasi yang justru.
Berdampak di dalam konteks.
Netralitas kekuasaan negara.
Nah, di sinilah kemudian.
Ruang publik menjadi semakin
Tidak menentu karena baru.
Pada awal Mei yang lalu.
Sekitar tanggal 4 atau tanggal 5 Mei.
Beliau mengatakan secara tegas.
Beliau tidak akan cawe-cawe dalam konteks.
Capres. Tetapi kemudian hari ini.
Di akhir Mei di 2000.
Beliau menyatakan akan cawe-cawe.
Memang betul ada penjelasan yang cukup panjang.
Tidak melanggar hukum, konstitusi, dan lain sebagainya.
Tetapi dalam konteks ini.
Ada inkonsistensi di dalam.
Penyampaian istilah itu.
Dan inilah yang kemudian membuka ruang.
Tafsir yang sangat beragam.
Yang terpenting, Mas Bram, jangan sampai.
Ini untuk kepentingan bangsa dan negara ini.
Justru hanya menjadi alat.
Untuk membenarkan manuver politik.
Atau partainya yang atau kelompok-kelompok.
Di lingkaran kekuasaan.
Untuk masuk di dalam konteks ranah.
Pak Jokowi menyatakan.
Tidak akan masuk dalam konteks politik praktis.
Tetapi kalau misal kemudian kita.
Runut dalam konteks dinamika.
Politik belakangan ini.
Justru ada keinginan dari beliau.
Yang menunjukkan bahwa beliau ini eksis.
Di dalam konteks politik praktis.
Misalnya ketua umum dari Bang Ali sendiri.
Mengatakan akan berkonsultasi.
Secara ketat dengan presiden.
Dalam penentuan koalisi.
Kemudian Ketua Umum PAN Pak Zulkifli Hasan.
Menyatakan Pak Presiden Jokowi.
Adalah panglima tertinggi dalam penentuan.
Kemudian muncul sejumlah informasi spekulatif.
Konon kabarnya ada ketua umum.
Partai yang bertemu dengan salah seorang.
Capres yang tidak sesuai dengan selera kekuasaan.
Oke, baik, Mas Umam.
Kita konfirmasi ke Bang Abalin kalau begitu.
Semua itu menjadi hal yang harus kita ukur.
Apakah cawe cawe ini sebenarnya
Betul betul komitmen dalam konteks.
Menjaga netralitas negara.
Ataukah justru sebaliknya menjadi alat legitimasi?
Di dalam konteks permainan politik praktis.
Baik, kita akan konfirmasi ke Bang Abalin.
Jadi seperti apa kalau ada kemudian kekhawatiran?
Ini hanya seakan-akan menjadi.
Kalau ada manuver politik di kemudian hari.
Begitu Bang Abalin.
Politik orang bernegara.
Kemudian tanggung jawab kita.
Untuk memberikan pencerahan kepada masyarakat.
Kita tahu benar kan?
Kemarin secara tegas.
Bapak Presiden menyebutkan apa?
Lembaga-lembaga negara.
Yang ada dalam pemerintahan.
Beliau bahkan memberikan ketegasan.
Harus berdiri netral.
Kita menjaga demokrasi.
Agar bisa berjalan.
Dan semua orang memiliki kewenangan.
Untuk bisa melakukan dengan itu.
Apa yang menjadi persoalan besar?
Dari pernyataan-pernyataan itu.
Kalau presiden itu kemudian.
Ikut membicarakan atau ikut.
Menentukan siapa calon.
Presiden itu kan.
Ketua umum partai.
Bukan presiden yang memimpin.
Karena posisi itulah sehingga.
Kalau kita bicara tentang masalah.
Apakah ini masa pemilu?
Apakah ini jadwal-jadwal?
Agenda-agenda yang telah ditetapkan.
Bang Abalin. Orang berkumpul.
Sementara saya ingat sekali lagi Bram.
Presiden itu adalah.
Yang jauh lebih penting.
Itu adalah kepala negara.
Yang mau dan tidak mau.
Harus menjaga situasi keamanan ini dengan baik.
Oke, tapi kalau kita mundur, Bang Abalin.
Ketika kemudian endorse dari presiden.
Kepada beberapa calon.
Anggaplah salah satunya adalah Prabowo Subianto.
Begitu itu kan kemudian akhirnya diikuti.
Pada saat itu oleh Kepala BIN yang mengatakan.
Aura presiden sudah berpindah ke Prabowo.
Nah, bagaimana kemudian meyakinkan publik kembali?
Bahwa cawe-cawe ini tidak diikuti.
Dan ditafsirkan berbeda oleh instrumen.
Yang ada di bawah presiden begitu, Bang Abalin.
Kemudian kita memberikan satu value.
Terhadap publik terkait dengan.
Istilah endorse tadi.
Mengendorse salah satu calon.
Gerindra itu baru menetapkan calon presidennya.
Partai Golongan Karya menetapkan.
Yang lain-lain juga baru.
PDIP, Ganjar, dan lain-lain.
Apakah itu menjadi calon yang ditetapkan oleh KPU?
Jawabannya tidak, Bung.
Bisa saja dia mengalami perubahan.
Karena belum ada penetapan KPU.
Kenapa kita keluar dari jalur itu?
Dalam membicarakan hal-hal politik orang bernegara.
Dalam rangka memberikan satu kesadaran.
Terhadap orang menyongsong pemilu.
Presiden ini merasa penting.
Untuk harus ikut serta dan bercawe-cawe.

Kita punya pengalaman buruk dalam pemilu yang kemarin.
Bagaimana terbelahnya rakyat, terbelahnya umat.
Orang bercaci maki, menghujat.
Menggunakan ayat-ayat dalam berpidato.
Kemudian mengkafir kafirkan orang.
Itu yang presiden tidak berkehendak.
Masa akan datang. Tidak.
Bolehkah kepala pemerintahan?
Dan kepala negara punya kekhawatiran terhadap itu.
Itu pertanyaan penting.
Yang mudah-mudahan didengar oleh semua orang.
Oke, saya akan ke
Mas Umam kalau begitu, baik.
Meyakinkankah untuk publik hal tersebut, Mas Umam?
Ya tentu meyakinkan atau tidaknya.
Akan diukur dari konsistensi antara sikap.
Pernyataan dan juga perbuatan.
Nah, oleh karena itu di dalam konteks ini.
Memang ada ruang abu-abu yang cukup terbuka.
Memang tidak mudah memisahkan antara
Klaim kepentingan pribadi.
Kepentingan politik kelompok.
Atau partai politik sendiri.
Dengan kepentingan negara.
Bagaimanapun juga presiden adalah simbol kekuasaan negara.
Nah, oleh karena itu kalau misal kemudian ingin menjaga
Maka simbol negara harus berada di tengah.
Tetapi kalau misal kita cermati belakangan ini.
Maka kekhawatiran tentang tidak netralnya kekuasaan negara.
Memang berpotensi terjadi.
Bagaimana misalnya beliau Pak Jokowi.
Dengan tetap menggunakan PIN.
Sebagai Presiden Negara Republik Indonesia.
Hadir di tengah jaringan relawan.
Dan beliau menyatakan secara tegas misalnya.
Akan membisiki para ketua umum partai.
Di dalam konteks penentuan koalisi.
Dan capres yang akan didukung di 2024 mendatang.
Memang ada ruang abu abu yang cukup besar.
Dan ruang itu kemudian yang tidak ingin.
Sejumlah pihak termasuk kalangan masyarakat sipil.
Jangan sampai kemudian kekuasaan negara.
Di exercise sedemikian rupa.
Sehingga negara menjadi tidak netral.
Bagaimanapun juga Mas Bram.
Demokrasi atau pemilu yang adil.
Yang terbuka, yang demokratis.
Menghendaki adanya netralitas kekuasaan negara.
Nah, di dalam konteks ini Presiden Jokowi harus konsisten.
Jangan sampai statement itu hanya menjadi gimmick politik.
Karena pada konteks pelaksanaan di lapangan.
Seolah kemudian mengkonfirmasi.
Ada upaya dan juga tendensi dari beliau.
Untuk bermain main di dalam konteks politik praktis.
Semua akan menganalisa dengan cermat pergerakannya.
Oke, Bang Abalin terakhir singkat saja.
Bagaimana kemudian ini bukan gimmick dan.
Publik bisa yakin bahwa memang ini yang dimaksudkan oleh presiden.
Memastikan jalannya sesuai dengan amanat undang-undang begitu, Bang?
Pemilunya tanggal 14 Februari.
Untuk memastikan itu, semua orang punya mata, telinga terbuka.
Semua orang bisa mengakses media.
Semua orang bisa memberitakan itu dalam waktu sekejap.
Tidak ada lagi kepentingan pribadi bagi Jokowi.
Kecuali waktu pikiran dan tenaga sisa waktu kehidupannya ini.
Dipersembahkan untuk menyelesaikan tugas tugas negara.
Dan untuk kepentingan bangsa dan negara.
Sudah nggak ada lagi urusan pribadi-pribadi di situ.
Itu sebabnya kenapa tingkat kekhawatiran ini iya.
Tapi kita tidak boleh paranoid kan?
Karena semua sistem ini ada.
Masa kita tidak percaya dengan KPU?
Kita tidak percaya dengan Bawaslu sebagai badan pengawas.
Ada DKPP-nya.
Masyarakat terbuka loh ini.
Alam hari ini tidak ada orang yang bisa bersembunyi.
Di balik kebohongan dan penipuan.
Kalau ada orang berlaku curang.
Inilah yang menjadi perhatian besar Presiden Joko Widodo.
Adakah yang salah di sana?
Ada masalah apa sih dengan istilah cawe-cawe ini?
Baik, Bang Abalin, kami sudah mendapatkan pesan Anda.
Terakhir ke Mas Umam.
Tidak ada kepentingan bagi Pak Jokowi.
Itukah kemudian yang memang ingin disampaikan Presiden dalam pesannya?
Terakhir singkat saja, Mas Umam.
Ya, bagaimanapun juga konsistensi itu harus kita ukur.
Karena bagaimanapun juga terdapat dinamika yang sangat luar biasa.
Di dalam konteks pembentukan koalisi.
Kalau misal memang betul tidak terjadi politisasi kekuasaan negara.
Maka kemudian tidak ada satu sejumlah informasi spekulatif yang mengatakan bahwa.
Ada ketua umum partai.
Kemudian dikoreksi kepemimpinannya dalam satu minggu.
Kemudian hilang otoritas kewenangannya.
Ada ketua umum partai yang konon kabarnya.
Tidak memiliki kedaulatan.
Yang kemudian siap-siap dia berhadapan dengan Munaslup di dalam partai.
Nah, semua itu harus kita letakkan di dalam konteks.
Kalau misal presiden netral.
Tentu semua pihak akan berterima kasih.
Karena beliau fokus pada konteks kinerja, legacy.
Itu yang utama.
Tapi kalau masuk dalam konteks politisasi kekuasaan negara.
Saya pikir itu tidak produktif untuk demokrasi ke depan.
Oke, terakhir sekali Bang Abalin, silakan.
Singkat saja, Bang.
10 tahun periode kepemimpinan Presiden Joko Widodo.
Saya sudah 6 tahun ada lebih kurang di sana.
Hanya dengan itu beliau mau mengorbankan perjalanan panjang.
Yang dia habiskan dalam menyelesaikan tugas-tugas yang luar biasa.
Pengakuannya bukan saja dalam negeri, Bapak.
Tapi di seluruh dunia.
Setiap negara di mana.
Beliau datang selalu mendapatkan pengakuan dan penghargaan yang luar biasa.
Apakah karena itu kemudian dalam urusan ini beliau mau korbankan?
Oh, brother, saya kira tidak.
Mari kita berbaik sangka.
Dan insya Allah negeri ini akan baik.
Dalam 10 tahun ini kan berbeda.
Apa yang dilakukan oleh Jokowi dalam periode-periode yang lalu. Baik, Bang Abalin.
Pihak tentu akan berterima kasih.
Jika Pak Presiden bersikap netral.
Itu yang diharapkan dalam konteks demokrasi.
Tetapi kalau misalnya kemudian terjadi politisasi, tentu.
Ini akan menjadi sebuah catatan demokrasi ke depan.
Oke, berarti kita tunggu Bapak-bapak sekalian.
Apakah kemudian ini menjadi catatan baik atau kemudian malah menjadi sebuah preseden?
Terima kasih atas waktu Anda sekalian.
Tenaga ahli utama KSP Ali Mokhtar Ngabalin.
Dan juga Direktur Eksekutif Indo Strategik.
Khairul Umam telah bergabung sama kami.
Selamat malam, sehat selalu mas-mas kalian.